Yang secara tak langsung bersumber dari bisnis akomodasi.
Yang terdampak karena mungkin tinggal.
Dan kenapa atlet-atlet yang lainnya harusnya nggak boleh ngiri?
Sementara keterampilan membuat mozaik batu ini pernah ia pelajari saat menjadi santri di pesantren.
Kalau Anies kan pakai jas sudah ketahuan gitu ya.
Kalau saya tidak salah di awal bulan Mei.
Karena kalau ada proses yang tidak sesuai dengan standar yang dipergunakan.